Ratusan pendukung Bahar bin Smith memadati halaman gedung perpustakaan dan kearsipan.
Kota Bandung, Rabu pagi. Massa berkumpul untuk memberikan dukungan kepada Bahar bin Smith.
Yang sedang menjalani sidang eksepsi dalam kasus dugaan penganiayaan terhadap dua remaja.
Di kawasan Pabuaran Bogor pada Desember lalu. Selain bersalawat, massa juga meneriakkan orasi.
Yang menyebut Bahar bin Smith tidak bersalah. Massa juga menuntut agar korban ikut diadili. Tetapi ini.
Memalsukan zuriyah, memalsukan identitas gitu loh. Anak itu ke mana? Kenapa anak itu tadi?
Sidangkan itu loh. Kan yang memalsukan anak itu. Gitu kan. Yang oke lah. Saya jadi
Nggak habis pikir kenapa yang disidang dengan ramai itu Habib Bahar satu sendiri.
Teman-teman sekalian, polisi hendaknya harus berlaku adil, netral, dan jangan ada sedikit pun.
Kesan keberpihakan kepada salah satu. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.